Jakarta Pusat, Sabtu siang. KPU yang diwakili Komisioner Idham Holik menyatakan Prima memenuhi syarat verifikasi. Syarat tahap kedua terpenuhi dengan jumlah keterwakilan perempuan pada kepengurusan sebanyak 44% dan kesesuaian alamat domisili kantor.
KPU masih memberikan waktu sampai 4 April jika perlu ada perbaikan. Berdasarkan hasil verifikasi administrasi terhadap dokumen persyaratan pendaftaran Partai Politik Prima yang diserahkan melalui perbaikan kemarin, hasilnya adalah memenuhi syarat. Oleh karena itu pada hari ini, ya, pada hari Sabtu tanggal 1 April 2023 kami melaksanakan verifikasi faktual kepengurusan Partai Politik Prima tingkat pusat yang kemudian dilanjutkan oleh rekan-rekan KPU Provinsi dan KPU Kabupaten Kota se-Indonesia.
Di mana rekan-rekan akan melakukan verifikasi faktual kepengurusan.
Serta verifikasi faktual keanggotaan.
Sementara Ketua Umum Prima menyambut baik keputusan KPU.
Pada verifikasi langsung di kantornya.
Prima berharap lolos verifikasi final.
Yang akan ditentukan pada 21 April mendatang.
Secara internal kita sudah siap.
Kita memang sudah menunggu lama proses verifikasi faktual ini.
Dan waktu yang diberikan oleh KPU.
Tanggal 1 sampai tanggal 4.
Kita sudah menyiapkan diri.
Kita berharap semuanya berjalan dengan lancar.
Proses verifikasi faktual ini selesai di tahap pertama.
Nggak perlu perbaikan ya, harapan kita begitu.
Dan mudah-mudahan di pertengahan bulan April ini.
Prima sudah mendapatkan nomor urut.
Sebagai peserta pemilu nomor 25.
Sebelumnya, Prima memenangkan gugatan terhadap KPU.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dalam putusannya, Prima adalah partai politik.
Yang dirugikan dalam verifikasi administrasi.
KPU sempat menyatakan Prima tidak lolos.
Verifikasi partai politik peserta pemilu.